Sebuah gempa bermagnitudo 7,8 yang terjadi pada Senin.
Menewaskan lebih dari 2.700 orang.
Dan melukai ribuan lainnya di Turki dan Suriah Barat Laut.
Gempa juga meratakan blok apartemen.
Dan menumpuk lebih banyak kehancuran di kota-kota Suriah.
Yang telah hancur akibat perang selama bertahun-tahun.
Gempa bermagnitudo 7,8 terjadi pada Senin pagi.
Gempa susulan kemudian terjadi pada Senin sore.
Belum jelas berapa banyak kerusakan yang ditimbulkan oleh gempa kedua.
Gempa yang terjadi pada Senin pagi dirasakan di seluruh wilayah.
Dan membahayakan penyelamat yang berjuang.
Untuk menarik korban dari puing-puing.
Koneksi internet yang buruk dan jalan yang rusak.
Menghambat upaya evakuasi.
Suhu di beberapa daerah diperkirakan turun.
Hingga mendekati titik beku.
Yang memperburuk kondisi orang-orang yang terjebak.
Di bawah reruntuhan atau kehilangan tempat tinggal.